Kita ke informasi lain, Saudara, sebanyak 449 jamaah calon haji beserta petugas yang tergabung dalam kloter 1 Embarkasi Makassar.
Diterbangkan ke Tanah Suci melalui Bandara Internasional Sultan Hasanuddin Makassar Minggu sore.
Satu orang jamaah calon haji yang sebelumnya tergabung pada kloter ini terpaksa batal melakukan pemberangkatan.
Lantaran ditemukan sedang hamil saat menjalani pemeriksaan kesehatan.
Sementara satu lainnya mengalami penundaan.
Sebanyak 449 jemaah calon haji dari kloter pertama beserta 8 petugas haji.
Tiba di area pemberangkatan haji di Bandara Sultan Hasanuddin Makassar, Sulawesi Selatan pada Minggu sore.
Kloter pertama embarkasi Makassar ini awalnya berjumlah 450 jemaah calon haji.
Namun, satu jemaah batal berangkat ke Tanah Suci.
Pembatalan pemberangkatan pada satu orang jemaah di kloter ini setelah dinyatakan

Embarkasi Makassar di Asrama Haji Sudiang.
Sedangkan satu jemaah lainnya mengalami penundaan pemberangkatan.
Lantaran usia vaksin belum mencukupi 14 hari, hingga kuotanya diisi dari jemaah haji pada kloter berbeda.
Kemarin hasil pemeriksaan kemarin dari tim kesehatan itu alhamdulillah semua.
Apa namanya, di lolos bisa berangkatkan, kecuali satu tadi.
Ada kendala soal kesehatannya yang bisa ada itu kan kesehatan.
Pemeriksaan terakhir itu yang dikategorikan oleh tim kesehatan ketika hamil.
Itu tidak bisa diberangkatkan karena ada pertimbangan-pertimbangan.
Jemaah calon haji ini berangkat dengan pesawat Garuda Indonesia nomor penerbangan GA 1.
Yang langsung menuju ke Bandara Internasional Pangeran Muhammad bin Abdul Aziz di Madinah.
Tim Liputan Kompas TV Makassar, Sulawesi Selatan.